Sebentarnya. Iya, Kos, gak apa-apa, tinggalin aja.
Salam. Makan bikin ribet aja.
Udah, Kang Dadang.
Kang Dadang udah nyuci?
Saya kirain minta bantuin nyuci.
Saya mah nyucinya pakai mesin, Doi.
Iya, biasa, Kang Dadang.
Bukan, maksud saya kamu nyucinya masih direndam terus diucek-ucek gitu kan?
Iya, Kang Dadang.
Ya, saya juga masih pakai air.
Masih nyuci pakai air juga, Kang Dadang.
Saya kirain pakai listrik, Kang Dadang.
Iya, pakai air juga, pakai listrik juga.
Kayak kamu konslet.
Makanya saya mau permisi.
Kang Dadang mau ke mana?
Eh, Kang Dadang mah emosian sama kayak Aceng.
Maksudnya ke rumah saya, Kum.
Nah, udah rapi, Nin.
Kita makannya di restoran mewah.
Makanannya macem macem dong, Kang.
Ya banyak, Nin.
Kamu jangan celamitan.
Ya enggak atuh, Kang.
Paling saya mau makannya sama kepala kakap aja.
Jangan makan kepala kakap inin.
Susah makannya pakai sendok garpu.
Kita teh makannya di restoran mewah.
Pakai sendok garpu makannya.
Kamu cari makanan yang gampang pakai sendok garpu.
Berarti kepala kakapnya dibungkus ya, Kang?
Itu mah lebih malu-maluin ini.
Kamu teh penasehat spiritual.
Makannya teh harus.
Makannya harus sedikit.
Makan sebelum lapar.
Dan berhenti sebelum kenyang.
Nah, itu baru benar, Inin.
Saya jadi pintar begini kan diajarin Kang Idan.
Idan teh.
Eh.
Kamu sudah pakai bedak ketek belum?
Sudah atuh, Kang.
Gak mempan ini.
Pakai obat ketek yang sudah saya beli.
Iya tukang.
Ayo sana pakai dulu.
Waalaikumsalam, Kang Tatang.
Saya teh buru-buru.
Mau nganterin Uli ke bandara.
Pegangan yang erat.
Helmnya juga dipakai.
Assalamualaikum, Mang Oding.
Mau ke bandara, Mang.
Gak boleh atuh, Mang.
Gak boleh boncengan bertiga.
Saya jalan dulu ya, Mang.
Ceu Ulinya ada?
Ada cu, sebentar.
Teh ada cucu.
Ada apa, Cu?
Kata Pak Mustaqim keberangkatan Cece ditunda ya?
Rencananya seperti itu.
Cece mau batalin tiket.
Jangan atuh, Ce.
Cece rencananya berangkat hari Sabtu.
Kalau enggak, Minggu pagi.
Tiket buat ke Timur Tengah teh lagi laku pisan.
Kalau Cece gak kebagian tiket gimana?
Mudah-mudahan Cece dapet tiketnya ya, Cu.
Ceu Uli teh kan Senin harus mulai kerja.
Kalau nggak dapet tiket terus Cece telat datangnya.
Kan jadinya teh bahaya.
Ya, pengennya juga seperti itu, cu.
Cuman bagaimana keadaannya seperti ini?
Cek, duduk sob.
Nggak tahu lah, Kang.
Saya dengar teh dibatalin.
Siapa yang nyuruh batalin?
Kan semuanya tuh udah setuju.
Maeros mau mindahin acaranya ke Ciraos.
Mau ngadain pesta.
Tapi bapak nggak dikasih tahu.
Ya kenapa juga harus bubar atuh sob?
Kalau tidak ada kata sepakat.
Ya udah rencananya seperti awal aja.
Nikah di KUA.
Makan makan di restoran.
Setelah itu pulang.
Kalau Maeros mau ngadain pesta.
Ya udah setelah itu.
Gak ada yang gak bisa, sob.
Selama masih bisa diobrolin.
Terima kasih, Kang.
Gak ada apa-apa, Wak.
Jangan diem aja.
Kalau Ustadz RW lagi ada masalah.
Dengar tausiahnya Pak Ustadz.
Pak Ustadznya bagus.
Kalau menafsirkan sesuatu.
Pikiran kita jadi terbuka.
Benar. Yuk, siap-siap. Mau ke musola. Oh, iya. Mudah-mudahan urusan beliau cepat selesai.